Kita awali berita dari Surabaya.
Gara-gara mengantuk saat berkendara.
Sebuah mobil minibus milik pegawai pajak.
Selasa siang terjun ke dalam sungai.
Sementara itu di Trenggalek, akibat remblong,
Sebuah truk tangki BBM terguling di pinggir jalan.
Jika Anda tengah mengantuk, jangan coba-coba mengemudi.
Atau Anda akan bernasib seperti Daru pegawai pajak warga Surabaya ini.
Mobil yang dikemudikannya terjun ke sungai saat tengah melaju.
Daru mengaku tengah mengantuk saat mengemudi.
Sehingga dia hilang konsentrasi menginjak gas.
Di saat seharusnya menginjak rem.
Akibatnya bagian depan mobil ringsek.
Dan separuh badan mobil tenggelam ke sungai sedalam 2 meter.
Evakuasi mobil minibus dari dalam sungai ini.
Sempat mengalami kesulitan karena sungai terlalu dalam.
Selain itu, posisi mobil yang melintang.
Serta tebalnya lumpur di dasar sungai.
Membuat proses evakuasi berlangsung.
Lebih dari 2.
Di Trenggalek, sebuah truk berisi 8.000 liter bahan bakar minyak jenis Pertamax.
Terbalik di Jalan Nasional Desa Suruh, Kabupaten Trenggalek, Selasa malam.
Kejadian ini bermula saat truk tangki.
Yang dikemudikan Sarjono, warga Kabupaten Madiun ini.
Tiba-tiba alami selang angin rem pecah.
Di Tanjakan Desa Suruh.
Kondisi ini membuat rem truk blong.
Akibatnya truk langsung menggelinding mundur.
Hingga mengakibatkan truk terguling.
Dan menutup sebagian badan jalan.
Sedangkan isi tangki tak ada yang tumpah meski terguling.
Kecelakaan tunggal ini tidak sampai menimbulkan korban jiwa.
Karena pengemudi dan keneknya selamat.
Setelah melompat dari ruang kemudi.
Namun jalur penghubung Trenggalek dan Ponorogo.
Sempat mengalami lumpuh total.
Sebelum akhirnya truk dievakuasi dengan alat berat.
Sementara di Jombang, Putri Dewi Istiani.
Pelajar sebuah SMP warga Kecamatan Diwe ini.
Tewas ditabrak motor saat tengah menyeberang.
Teman korban yang selamat tidak kuasa menahan tangis.
Mengetahui Putri tewas di lokasi kejadian.
Menurut warga, Putri yang saat itu hendak
Berangkat sekolah berniat menyeberang jalan.
Tiba-tiba dari arah belakang muncul motor.
Yang melaju kencang dan langsung menabraknya.